Panitia Besar PON ke-20 di Papua meyakinkan bahwa pesta olahraga terbesar di tanah air tersebut siap untuk digelar.
Demi suksesnya acara, PB PON menargetkan mendapatkan dana tambahan di luar APBN dan APBD sebesar 100 hingga 200 miliar rupiah dari pihak sponsor.
Salah satu upaya PB PON untuk menarik minat sponsor adalah dengan menggelar acara sponsor gathering di sebuah hotel di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Acara ini juga dihadiri pesepak bola asal Papua, Boaz Solossa, yang merupakan duta PON Papua.
Dana tambahan dari pihak sponsor ini nantinya akan digunakan untuk menutupi kekurangan biaya operasional.
Salah satu pos pengeluaran terbesar adalah di bidang informasi teknologi.
Target kita range-nya itu di antara 100 sampai 200. Tapi kebutuhan kita, kekurangan kita masih banyak di atas itu. Nah, ini memang dalam konsep situasi pandemi yang kayak gini itu memang nggak mudah. Nggak mudah, tapi ada teman-teman saya yang sponsorship yang di belakang sana udah kode-kode, saya bilang nggak mau tahu, pokoknya sudah ditetapkan target oleh PB PON, jalan.
PB PON mengaku telah melakukan antisipasi penyelenggaraan PON di tengah pandemi, yaitu dengan pemberian vaksin bagi masyarakat di sekitar venue.
Isu lain yang sensitif adalah keamanan.
Namun PB PON menegaskan akan menjamin keamanan seluruh kontingen dan tamu di Papua.
Untuk keamanan kami percaya TNI dan Polri, Pangdam 17 Cendrawasih berkata begitu.
Taruhan jabatanku untuk penyelenggaraan PON.
Demikian juga Kapolda Papua.
Jadi saya kira ya kalau dua bintang sudah bilang taruhan jabatan, ya saya pikir apalagi yang kita mau ragu.
Setelah sempat ditunda akibat pandemi COVID-19, PON ke-20 di Papua rencananya akan digelar dari tanggal 2 Oktober hingga 15 Oktober 2021 mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.